Tim Pertamina Mandalika SAG siap tampil di ajang balap Moto2 di sirkuit Mandalika 18 hingga 20 Maret mendatang.
Tim balap asal Indonesia ini akan diperkuat pembalap Bo Bendsneyder asal Belanda dan Gabriel Rodrigo asal Argentina.
Meski tidak diperkuat pembalap asal Indonesia, tim Pertamina Mandalika SAG tetap optimis akan mendapatkan dukungan dari penonton saat tampil di ajang balap Moto2 pada seri kedua balap MotoGP di sirkuit Mandalika nanti.
Apalagi salah satu pembalap tim Pertamina, Bo Bendsneyder, masih memiliki darah Indonesia lewat kakek dan neneknya yang berasal dari Surabaya.
Bicara soal target, tim Pertamina Mandalika SAG berharap minimal bisa meraih podium di salah satu seri balap Moto2 tahun ini.
Bo Bendsneyder dan Gabriel Rodrigo juga menjadi salah satu pembalap Moto2 yang berkesempatan bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo bersama pembalap-pembalap MotoGP.
Honor to be meeting the president. And yeah, about the discussion, not yet. I'm still nervous to meet just the president.
Yes, why not? To say to keep supporting motorsport and our team because it's a nice opportunity and also young talents in Indonesia.
So as to have more Indonesian riders in the World Championship.